Sama papa? Papa yang nemuin? Kamu jangan-jangan hamil? Enggak, Ma.
Aku masuk angin. Oh, memangnya kamu lagi datang bulan? Enggak kok, Ma.
Ya udah kalau gitu kamu cek aja dulu.
Ke dokter ya. Iya bener, Din. Coba kamu.
Cek dulu deh ke dokter, pastiin aja ya apa enggak. Enggak, mah. Enggak usah, enggak perlu. Aku yakin kok. Yakin 100%.
Masuk angin ini.
Apaan sih si Andin?
Pakai bilang yakin yakin.
Kan bahaya kalau papa mama malah curiga.
Semoga surat tadi.
semoga suratnya gak ada
Apa?
Ya udah kalau gitu kamu istirahat ya.
Kan kamu masuk angin katanya.
Yaudah kalau gitu aku anterin mama sama papa ya.
Hati-hati di jalan ya, Pak.
Makasih udah datang ya.

generation g yang baru lagi ya bang
apaan sih pada dirimu pa
Lagi.
Kok nggak ada semua ya?
Pernikahan kamu sama Al baik baik aja.
Pernikahan aku sama Mas Al baik-baik aja kok.
Itu harapan papa.
Papa cuma ingin kamu selalu bahagia.
Papa pulang dulu ya.
Kamu jaga.
kamu jaga diri
Kamu.
Salim dulu. Om mama dulu, baru Rena.
Oma.
Apa ya bicara begitu?
Kenapa Papa kayak menduga kalau rumah tangga aku gak baik-baik aja?
Kenapa nggak ada semua sih?

kamu lagi ngeri apa
Ada ya? Mas? Kamu lagi nyari apa?
kamu mau ngapain
Surat.
Perjanjian.
Tadi saya cari ke kamar.
Saya lihat laci kamar saya kebuka.
Masalah itu udah nggak ada.
Katanya dibuat main pesawat pesawatan sama papa.
Di mana ya surat itu?
Gimana kalau misalnya surat itu udah ditemuin sama orang?
Terus gimana, Mas? Kamu udah cari, Mas? Udah ketemu?
Semua udah saya bongkar, semua udah saya cari, nggak ada.
Terus ke mana dong?
gak tau saya
perjanjian sama papa
Ya.
Sayang, udah lama nunggu?
Aku beliin mama tas.
Mama pasti suka, ini bagus banget.
Kamu udah makan belum?
Mau makan gak?
Makanya Ma, tadi kan aku bilang.
Aku tuh ke sini kangen masakan mama.
Makanya sekarang aku lapar.
Ya udah yuk.
Papa mau makan juga?
Aku masih kenyang mah. Nanti aja.
Aku mau istirahat dulu aja ya.
Sini aku anterin. Nggak usah, Papa.
Bisa jalan sendiri.
Kayaknya papa udah sampai rumah.
Apa aku tanya langsung aja sama

Papa udah nemuin surat itu?
apa papa udah sampe rumah
Papa udah sampai rumah.
Baru aja nih.
Pak, aku mau nanya deh.
Papa ketemu surat nggak yang ada di rumah?
Yang ada materainya.
Iya, Din. Tadi Papa temuin surat itu waktu main kapal-kapalan.
Sama Rena.
Dan suratnya sekarang ada sama papa.
Surat itu beneran ada sama papa lagi.
Papa udah baca belum?
Enggak, belum. Belum Papa baca.
Papa tolong balikin ke aku ya suratnya.
Tolong jangan dibaca.
Karena itu benar-benar bersifat privasi banget, Pak.
Apa sebenarnya isi surat ini?
Kenapa perasaanku gak enak?
Besok Papa kembaliin ke kamu ya.
Papa nggak akan baca.
Yaudah, aku tutup dulu teleponnya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Padahal aku sangat penasaran.
Tapi aku harus hargai privasi Andin.